Siapa capresnya, kapan capresnya akan diumumkan.
Nampaknya dua pertanyaan inilah yang paling sering menghujani para elit politik.
Dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan beberapa waktu belakangan.
Bagaimana tidak, di tengah hingar-bingar partai politik saling bertemu mengumumkan koalisi.
Mengusung sosok yang akan mewakilkan partai mereka dalam kontestasi 2024.
PDIP masih memilih untuk
Loh, bukannya ada Mbak Puan?
Ih, Mas Ganjar tahu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Meskipun dua nama tadi, Puan Maharani, Ganjar Pranowo,
Jadi dua nama yang santer jadi jagoan partai nomor urut 3 ini di 2024.
Tapi belum ada loh nama diusung oleh partai berlogo banteng ini.
Saat ini PDI Perjuangan terus berkomitmen di dalam membangun kerjasama.
Di dalam pemerintahan Presiden Jokowi dan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Tidak akan disampaikan secara khusus dalam rangka Pilpres 2024.
Dengan capres dan cawapres yang biasanya menjadi concern dari teman-teman pers.
Itu nanti tentu saja di dalam momentum yang tepat.
Ibu Megawati Soekarno Putri akan mengumumkan kapan waktunya, yang pasti tahun 2023 ini.
Pengumuman capres ataupun cawapres di injury time memang bukan strategi baru bagi PDIP.
Kita kilas balik sedikit yuk ke
2014, Megawati mulai melempar isyarat pemilihan capres dengan menugaskan Joko Widodo.
Yang saat itu duduk di kursi DKI 1.
Membacakan Dedication of Life pada Rakernas 3 PDI tahun 2013.
Dedication of Life ini adalah penggalan surat Soekarno yang ditulis 10 September 19.
Soal semangat pengabdian kepada bangsa dan juga negara.
Setelah acara itu,
Joko Widodo dan Mega pun semakin mesra.
Barulah pada 14 Maret.
Megawati mengumumkan keputusannya melalui surat dengan tulisan tangannya sendiri.
Megawati umumkan mencalonkan kembali Joko Widodo secara mendadak di pembukaan Rakernas 3 PDIP pada 2018.
Keputusan ini diambil 3 hari sebelumnya.
Yakni kala Megawati bertemu dengan Joko Widodo di Istana Batu Tulis Bogor.
Lokasi ini merupakan tempat peristirahatan favorit Bung Karno semasa hidup.
Nah, memasuki tahun 2023, capres usungan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan makin dinanti.
Misteri ini sebenarnya pasti akan terpecahkan pada 2027.
Tapi dalam momen apa ya?
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri akan mengumumkan capres usungan dari Partai Banteng ini.
Januari adalah hari ulang tahun PDI Perjuangan ke-50 tahun emas.
PDI Perjuangan juga akan merayakan Bulan Bung Karno pada Juni mendatang.
Di bulan Juni ini.
Setidaknya ada tiga momen penting.
Tanggal 1 Juni, pidato Soekarno soal Pancasila.
Kemudian hari lahir Bung Karno tanggal 6 Juni.
Dan 21 Juni, tanggal wafatnya Bung Karno.
Tak lupa di bulan Juli pun ada tanggal 23 Juli.
Kala dilantiknya Megawati menjadi presiden perempuan pertama di Indonesia.
Ada pula momen Rakernas PDI Perjuangan yang menurut rencana diselenggarakan pada 2024.
Menekankan bahwa waktu pengumuman bukan jadi variabel utama bagi PDI Perjuangan.
Karena ketika nanti sudah diumumkan, capres dari PDIP ini bisa jadi mengubah konstelasi peta politik yang sudah terbentuk sekarang.
Ada yang bergeliat dan juga bermanuver.
Sementara menurut peneliti BRIN, Wasisto Jati menyebut bahwa ada dua variabel, yakni narasi kepemimpinan dan juga figur politik.
Yang sedang digodok oleh internal PDIP, sehingga memang masalah pencapresan tidak asal bicara.
Partai PDIP tetap akan bermain, nampaknya pengumuman itu tidak mau terlalu cepat.
Bukan berarti PDIP nggak siap, kan seperti itu.
Tetapi kalau terlalu cepat pengumuman capresnya, cawapresnya, partai koalisinya,
Ada kemungkinan kekhawatiran kemudian digembosin, kemudian di.
Jadi manuver-manuver politik yang terlalu tidak menguntungkan bagi PDIP-nya.
Jadi memang di sini yang pertama adalah narasi kepemimpinan yang mau diomong PDIP.
Apakah tadi yang saya sebut, apakah lebih mengacu ke Soekarnoisme lagi,
Atau ke populisme wong cilik ala Pak Jokowi ini yang perlu kita tegaskan dulu.
Karena untuk mencapai hat-trick itu kan tentunya perlu adanya narasi yang itu.
Mampu mengikat publik ya, Kak. Apalagi kan sekarang ini kita juga menghadapi transisi demografi pemilih.
Di mana pemilih nanti kan sebagian anak muda kan.
Tahap pendaftaran pencalonan presiden dan juga wakil presiden di pemilu 2024.
Berkisar di tanggal 19 Oktober sampai dengan 25 November 2022.
Kedua pengamat tadi memprediksi setidaknya dalam pertengahan tahun 2023 sudah lahir.
Nama capres usungan Partai Banteng.
Diana Valencia, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.